Menteri BUMN Erick Thohir memastikan pasokan bahan bakar minyak untuk mendukung perjalanan mudik Lebaran 2023 aman.
Hal ini disampaikan oleh Erick di Gedung Bina Graha Kompleks Istana Kepresidenan Jakarta pada Senin siang.
Menurut Erick, pihaknya juga telah menyiapkan fasilitas pengisian BBM secara mobile untuk membantu masyarakat yang akan pulang ke kampung halaman.
Erick juga menjelaskan harga tiket transportasi publik seperti kereta api lebih kompetitif dibandingkan menggunakan kendaraan pribadi.
Ya kan saya udah rapat mengenai mudik bahwa kalau untuk kesediaan BBM, ya kuota BBM aman.
Ya, saya udah cek ke Pertamina langsung, kita juga akan siapkan fasilitas tidak hanya tadi kuota, tapi juga ada yang nanti motor membawa dirigen.
Ada pengisian BBM.
Yang bisa pindah-pindah itu kita dorong, yang mobile ya.
Tetapi tidak cukup di situ, yang kita harus antisipasi sendiri kan bagaimana kita memastikan, karena ini kalau kita lihat data-datanya banyak kendaraan pribadi.
Nah, sekarang kita dorong juga kereta api dan penerbangan juga sangat nyaman.
Karena dengan kereta api dan penerbangan kan tidak perlu macet, ya, bisa tepat waktu.